Sabtu pagi, Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa resmi membentuk koalisi pemilu 2024.
Perjanjian kerjasama ini ditandatangani langsung oleh Ketua Umum masing-masing partai, yakni Prabowo Subianto dan Muhaimin Iskandar.
Dibacakan oleh Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad dan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid.
Setidaknya ada 5 poin dalam piagam kesepakatan dua partai ini.
Mulai dari mengutamakan nilai persatuan untuk menghindari polarisasi.
Hingga penentuan pengusungan capres dan cawapres yang nantinya akan dipertimbangkan masing-masing ketua umum partai.
Kerjasama Partai Gerindra dan PKB dilatar belakangi keinginan untuk menyatukan dua kekuatan besar di Indonesia.
Yakni nasionalis dan religius untuk menghindari polarisasi masyarakat pada pemilu tahun
Dan dapat membuka koalisi dengan partai politik lain atas persetujuan kedua belah pihak.
Empat, calon presiden dan calon wakil presiden yang akan diusung oleh kerjasama partai politik Partai Gerindra dan PKB.
Akan ditentukan secara bersama-sama oleh.
Ketua Dewan Pembina garis miring Ketua Umum Partai Gerindra Haji Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PKB Haji Abdul Muhaimin Iskandar.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa PKB Muhaimin Iskandar mengatakan,
Koalisi yang telah terbentuk antara PKB dan Gerindra merupakan perpaduan kekuatan nasionalis dan agamis.
Muhaimin mengklaim dengan koalisi tersebut, maka kedua partai ini
Siap masuk dalam tahapan dan memenangkan pemilu 2024.
Dalam kesempatan itu Muhaimin juga menyampaikan beberapa pantun jenaka.
Terkait koalisi PKB dan Gerindra.
Merupakan dua kekuatan partai politik.
Yang memiliki karakter ideologi.
Gerindra adalah partai nasionalis agamis. PKB adalah partai agamis nasionalis.
Gula Jawa diletakkan gelas disiram bunga melati.
Kata Gus Dur, Pak Prabowo itu orangnya ikhlas dan baik hati.
Obsesi berbuah prestasi.
Permisi PKB Gerindra koalisi.
Muhaimin makan jagung sama Prabowo.
Partai lain mau gabung monggo.
Pak Samiun beli semangka.
Kita koalisi untuk kebangkitan Indonesia Raya.
Menyatakan bahwa dengan penuh rasa tanggung jawab saya.
Meski belum ada keputusan bersama dari PKB, namun pada Jumat malam,
Gegap gempita teriakan nama Prabowo memenuhi Sentul International Convention Center.
Sesaat setelah Prabowo menerima permintaan para kadernya.
Untuk maju kembali sebagai calon presiden Indonesia.
Dalam pidatonya, Prabowo sempat menyinggung sejumlah pihak yang mempertanyakan.
Tekadnya maju lagi sebagai calon presiden karena sudah kalah dalam 3 kali pencalonan. Tim Liputan CNN Indonesia.